Wanita penerjun payung Indonesia Naila Novaranti menerima penghargaan dari Museum Rekor Dunia Indonesia, MURI.
Penghargaan diberikan atas prestasinya dalam memecahkan rekor waktu tercepat dunia dengan terjun payung di 7 benua.
Bagi Muri, pencapaian Naila dianggap spektakuler dan unik.
Dalam penerjunannya, Naila selalu mengibarkan bendera merah putih di udara.
Penghargaan diberikan oleh Jaya Suprana secara online Selasa kemarin.
Sementara penyerahan piagam secara langsung dilakukan Rabu siang di Museum Muri di Jakarta.
Dia seorang perempuan peterjun yang sudah melanglang buana di seluruh benua ini.
Dan dalam catatan kami ternyata beliau adalah perempuan peterjun dengan rentang waktu tercepat.
Kami menilai sebagai inspirasi kepada para perempuan, kepada para olahragawan.
Inilah sebuah contoh yang patut ditiru.
Bekerja keras, bekerja cerdas untuk membela, mengibarkan semangat merah putih.
Naila mengaku bangga atas penghargaan yang diberikan oleh Muri terhadap dirinya.
Ia juga mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang mendukungnya.
Pastinya saya bangga dan ini adalah kehormatan bisa mendapatkan dari Museum Muri.
Ini juga karena dukungan teman-teman dan semua yang mendukung saya sampai bisa keliling-keliling.
Suami, keluarga, Penkopassus, semua penerjun payung, darat, laut, udara, itu semuanya saya ucapkan terima kasih banyak.
Naila berhasil terjun di langit tujuh benua dengan waktu 1 tahun 6 bulan.
Benua Antartika menjadi lokasi terakhir dalam penerjunan 7 benua ini.
Naila sempat mengibarkan bendera merah putih di puncak tertinggi di dunia, Puncak Everest.
Sebelum penghargaan dari Muri, Naila pernah mendapatkan penghargaan Woman of the Year 2019 versi Her World Indonesia.
Randy Putrama, Warsa, Jakarta.